Jasa Marga akan kembali membuka tol Jakarta Cikampek 2 Selatan.
Sebagai jalan tol fungsional pada musim mudik Lebaran tahun 2022.
Hal ini dilakukan oleh Jasa Marga untuk memudahkan para pengendara.
Dari arah Bandung melalui Tol Cipularang.
yang memiliki tujuan ke arah Karawang dan Jakarta.
Sehingga bisa menghindari kepadatan yang terjadi.
Di ruas tol Jakarta Cikampek existing saat arus balik.
Terdapat dua pintu keluar yang bisa dipilih oleh pengendara.
yang melintas di tol fungsional ini.
Yakni Gerbang Tol Kutanegara dan juga Taman Mekar Karawang Barat.
Direktur Utama PT Jasa Marga Japek Selatan, Charles Lendra,
Menyebut tol fungsional ini sebelumnya juga pernah digunakan.
Saat arus balik libur Natal dan Tahun Baru lalu.
Jalan tol fungsional Japek 2 Selatan ini dipakai untuk mendukung layanan arus balik saja.
Jadi dan ini dibuka sesuai di kepolisian.
Jadi kondisi siang malam.
Kami pun sudah siap untuk dipakai.
Jadi mulainya otomatis arus balik mulai.
Plus 1 ya, mungkin sekitar tanggal 24 April.
Jadi sampai H+10.
Kami siap untuk ini.
Dan ini untuk golongan satu ya, non bus.
Untuk tadi opsi 1 2 memang kami silakan untuk pengguna jalan memilih.
Apabila memang rumahnya daerah Kerawang.
Antara Karawang Timur sama Karawang Barat bisa menggunakan gerbang tol Kutanegara.
Tapi kalau memang lebih dari Kerawang.
Barat bisa menggunakan akses Tambah Mekar.
Charles menambahkan, meski jalan tol fungsional ini masih dalam tahap pembangunan,
Pihaknya tetap akan menyediakan fasilitas tempat istirahat sementara.
yang bisa digunakan pengendara dengan sejumlah prasarana.
Seperti toilet portable dan lahan parkir.
Jalan tol ini juga dipastikan sudah bisa digunakan baik siang maupun malam hari.
Pengendara hanya akan diwajibkan melakukan tap out di gerbang tol Kutanegara.
Ataupun gerbang tol sementara.
Menuju Taman Mekar sebagai pengganti gerbang tol Kalihurip Utama.
Saat ini saya berada di Jalan Tol Jakarta Cikampek 2 Selatan.
Yang membentang dari kilometer 76 Sadang Purwakarta.
Sampai ke kawasan Taman Mekar yang berada di Kabupaten Karawang, Jawa Barat.
Nah, di titik ini nantinya.
Para kendaraan-kendaraan dari arah Bandung yang menggunakan tol Cipularang ini.
Bisa mengakses tol yang akan diberlakukan secara fungsional pada saat arus balik Lebaran.
2023 mendatang.
Dan tol ini membentang sejauh 28,5 km dari kawasan Sadang Purwakarta.
Sampai ke kawasan Taman Mekar sendiri.
Untuk kemudian nantinya para pengendara bisa melanjutkan perjalanan menggunakan jalur arteri.
Dan jika ingin menuju ke Jakarta menggunakan jalan tol,
Hanya tinggal menempuh sekitar 15 km untuk mencapai gerbang tol Karawang Barat.
Nah, hanya saja karena ini adalah tol fungsional dan kondisinya saat ini masih dalam proses penyelesaian.
Oleh pihak Jasa Marga, tentunya kendaraan yang melintas di sini diharapkan kehati-hatian dan juga kewaspadaannya.
Untuk menjaga jarak dan juga menjaga kecepatan aman sekitar 40 km per jam.
Ditambah karena belum adanya fasilitas seperti rest area yang memadai.
Maka para pengendara harus merencanakan perjalanan dan juga memastikan bahwa kondisi BBM masih aman di tangki kendaraan.
Ketua Subkomite Lalu Lintas Angkutan Jalan Komite Nasional Keselamatan Transportasi KNKT, Ahmad Wildan.
Turut serta dalam peninjauan ke lokasi tol fungsional Japek 2 Selatan menyatakan.
Secara umum, jalan tol fungsional Japek Selatan sudah bisa untuk digunakan selama periode arus balik Lebaran.
Namun Wildan menyarankan penggunaan jalan tol fungsional bersifat operasional dan bukan situasional seperti yang sudah direncanakan.
Oleh sebab itu kita dorong apa pun skemanya agar menjadi lancar.
Makanya tadi kita sampaikan, buatlah skema operasional.
Berdasarkan pada tadi situasional.
Kalau situasional itu berarti seolah-olah kita nggak memprediksi dengan baik.
Situasional itu adalah bagian dari backup plan.
Yang prime plan-nya itu ada yang rencana utamanya kita harus mempersiapkan dan itu harus dikomunikasikan ke masyarakat.
Tujuannya untuk apa? Tadi masyarakat bisa mengatur perjalanan dengan lebih bijak.
Jadi bukan cuma masalah diskon tarif ya.
Kalau saya melihatnya ketika masyarakat dapat banyak informasi.
Terkait rencana-rencana manajemen operasional di jalan tol.
Dia bisa merencanakan saya akan bergerak kapan dan sebagainya.
Untuk menghindari puncak yang tadi.
Nantinya akan memiliki panjang jalur mencapai 62 km yang menghubungkan wilayah Jati Asih Bekasi.
Melalui ruas tol Lingkaluar Jakarta hingga ruas tol Cipularang, kawasan Sadang, Kabupaten Purwakarta. Albi Pratama,